Sejumlah kurang lebih 1.000 pieces, 1.000 kantong.
Siapa yang dibagikan? Dibagikan adalah masyarakat yang sedang melintas di wilayah istana, Gojek, dan masyarakat umum.
Kurang lebih seperti itu, memberikan bahwa Bapak Presiden memperhatikan kepada masyarakat yang menit-menit terakhir masih di Jakarta.
Tadi beliau sudah lihat. Iya, mantau.
Ya, ini kan kebiasaan Bapak Presiden ingin dekat dengan masyarakat.
Dan menjelang di akhir bulan Ramadan memasuki Idul Fitri.
Pak Presiden nggak ngasih langsung apa karena ada kekhawatiran kemarin ribut-ribut?
ya terus ketika bapak presiden menginginkan itu dan kunjungan ke dl